Ketua Umum Persaudaraan Alumni 212 Slamet Ma'arif memenuhi panggilan penyidik Subdirektorat Keamanan Negara Polda Metro Jaya pada Senin pagi.
Selamat Ma'arif diperiksa sebagai saksi terkait aksi yang digelar FPI dan beberapa ormas lainnya pada 18 Desember 2020.
Didampingi kuasa hukumnya, Slamet Ma'arif tiba di gedung Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Barat.
Slamet Ma'arif mengatakan dia tidak sempat mengikuti aksi pada 18 Desember lalu dan saat Slamet menuju lokasi demo sudah dibubarkan polisi.
Selamat Ma'arif menambahkan ia akan bersikap kooperatif dalam pemeriksaan kasus ini.
Subdit Keamanan Negara Ditreskrimum Polda Metro Jaya telah menaikkan status aksi 1812 ke tingkat penyidikan.
Aksi tersebut digelar oleh FPI dan ormas lainnya untuk menuntut pembebasan Rizik Syihab.
dan selamatnya selamat marif menambahkan dia tidak sempat mengikuti aksi pada delapan belas desember lalu dan saat selamat menuju lokasi demo sudah dibubarkan polisi
selamat marif menambahkan ia akan bersikap kooperatif dalam pemeriksaan kasus ini